Informasi selanjutnya terkait penanganan COVID-19, Rumah Sakit Darurat COVID-19 di Pulau Galang akan siap beroperasi pada 6 April mendatang.
Hingga saat ini persiapan yang dilakukan pun sudah mencapai 96%.
Rumah sakit yang dulunya merupakan tempat penampungan pengungsi Vietnam ini sudah direnovasi.
Saat ini terdapat dua ruangan observasi yang bisa menampung 50 tempat tidur dan 240 tempat tidur.
Serta sejumlah gedung pendukung lainnya yang bisa menampung 460 pasien.
Selain itu, untuk keadaan darurat, rumah sakit yang diutamakan untuk menampung para migran yang akan pulang ke Indonesia ini juga memiliki helipad.
Sementara untuk tim dokter nantinya akan dipimpin oleh Kolonel Heru dari Kodam 1 sebagai Dansatgaskes.
Persiapan perekrutan personel Polri.
TNI maupun sukarelawan pun sudah dilakukan. Nah, hanya kemudian di sana sudah ditunjuk tim dokter selaku dan Satgas Kes di sana adalah Kolonel.
Yang saat ini.
Sudah berjumlah 77 orang yang sudah siap.
Kemudian sarana prasarana termasuk juga alat-alat kesehatan, peralatan medis.
Sekarang sedang kita mobilisasi, kita ajukan pada Kemenkes maupun BUMN maupun dari BNPB.
Harapannya tanggal 6 nanti Rumah Sakit Darurat Pulau Galang sudah bisa dioperasionalkan.